Dari Ibu Kota pemirsa, Badan Koordinasi Nasional Lembaga Konsultasi.
Dan Bantuan Hukum Mahasiswa Islam menggelar aksi unjuk rasa.
Depan gedung Mahkamah Agung Jakarta kemarin.
Dalam aksinya, mahasiswa mendesak Mahkamah Agung.
Serta Badan Pengawas MA.
Membongkar praktik mafia peradilan.
Serta mengusut tuntas modus jahat mafia tanah di Kota Makassar.
Dengan membawa sejumlah spanduk tuntutan pembongkaran praktik mafia tanah.
Aksi massa HMI dikawal ketat aparat.
Salah satu kasus yang menjadi sorotan massa yakni putusan pengadilan.
Tinggi Makassar 11 Mei lalu.
Yang telah melepas terdakwa mafia tanah.
Dan menyatakan terdakwa terbukti melakukan perbuatan.
Bagaimana dakwaan tuntutan umum.
Tetapi perbuatannya bukan merupakan suatu tindak pidana.
Masa pun mendesak Komisi Yudisial RI.
Untuk memeriksa dugaan pelanggaran kode etik.
Dan juga pedoman perilaku hakim oleh majelis hakim.
Yang memeriksa, mengadili, dan juga memutus perkara.
Di PT Makassar. Pengadilan Tinggi Makassar melalui putusannya nomor 221 garing Pit B garing 2023 garing PN PT Makassar itu kemudian telah memberikan rasa.
Memalsukan dokumen atau merekayasa dokumen.
Tapi itu tidak dinilai sebagai tindak pidana.